UPTD Samsat Pangururan Kabupaten Samosir.
Telah menerima pengaduan dari para korban.
Penggelapan pajak kendaraan bermotor.
Sekitar 288 orang.
Penggelapan pajak kendaraan tersebut.
Telah berlangsung dari tahun 2018 hingga tahun 2020.
Oknum Bripka AS, dan 4 pelaku yang merupakan tenaga honorer.
Di kantor Samsat Pangururan.
Melakukan penipuan pajak kendaraan.
Dengan berbagai macam modus.
Di antaranya pengurusan pembayaran pajak kendaraan.
Serta biaya balik nama kendaraan.
Total kerugian korban sudah mencapai 822 juta rupiah.
Menurut Kepala UPTD Samsat Samosir Solean Panjaitan,
Senin lalu, modus pelaku.
Semua transaksi yang dilakukan oleh wajib pajak.
Melalui para pelaku.
Ternyata tidak pernah disetorkan ke negara.
Atau ke UPTD Samsat Samosir.
Para korban menyetornya.
Artinya di luar daripada loket pelayanan kita ini.
Mungkin ketemu di jalan.
Ketemu pulang gereja.
Atau yang pastinya di luar daripada loket kita ini.
Jadi itu hanya modal percaya.
Para pelaku kemudian menghapus.
Tahun yang ada di STNK dan menggantinya.
Sementara untuk perpindahan surat-surat kendaraan.
Seperti angkat berkas dan balik nama.
Para pelaku hanya memberi resi pendaftaran saja.
Kepada para korban tanpa menyetor ke kas negara.
Sementara di aplikasi setoran tercatat masih pending.
Salah satu korban mengaku menyetor uang tunai.
Untuk pembayaran pajak kendaraan roda empatnya.
Sebesar 7 juta rupiah kepada Bripka AS.
Pertengahan tahun 2022 lalu dan hingga sekarang belum selesai.
Mulai pertengahan tahun 2000.
Saya sudah pertanyakan terus.
Tapi beliau bikin pernyataan sama saya.
Tenanglah bang, kayak abang nggak kenal saya aja.
Jadi saya pikir nggak mungkin gara-gara 7 juta dia melarikan diri.
Reslan berharap kepada pihak kepolisian.
Supaya para pelaku penipuan pajak kendaraan bermotor.
Ia juga berharap uang yang telah disetorkannya.
Untuk membayar pajak kendaraannya itu dikembalikan.
Atau dibayarkan ke pajak kendaraannya tersebut. Budiman Amin Tanjung, Samosir, Sumatera Utara.